Stop, stop, bentar, bentar, bentar. Ini. Oh my God. Dok, itu kan Haikal. Eh? Bentar, kita samperin deh. Bentar, bentar, bentar. Haikal. Haikal. Ayo.
Lo kok bisa kayak gini sih? Kenapa?
Ma, tolong keluar sebentar aja, aku mau ngomong.
Mah, Mama kenapa sih tega banget mecat Surti gitu aja?
Surti kan udah lama ikut aku sama papi.
Kalau emang dia bikin salah, ya wajar lah, dia kan manusia.
Ma, Ma, aku mohon jangan main pecat gitu aja dong. Kasian Surti.
Dia udah lama ikut lo sama papi lo.
Tapi dia baru ikut gue.
Ya, ini rumah gue, hak gue.
Adriana, keluar gak lo?
Itu baru Reva.
Kemarin-kemarin bukan Reva.
Nah, sekarang keluar juga aslinya lo.
Gitu dong, baru gue semangat.
Eh, tapi kayak gue punya ide bagus deh.
Mas, nah sekarang Mas harus dengar suaranya Reva.
Yang bener-bener kalau nggak ada orang satupun, Reva tuh kayak gimana sikap dan perilakunya sama aku.
Lo keluar gak sekarang juga?
Atau gue dobrak ya pintunya.
Keluar, gue mau ngomong sama lo.
Apaan sih, Reva? Aku tuh lagi capek, aku tuh mau istirahat, baru aja merem kamu udah ketok-ketok pintunya.
Lo enak banget ya, habis lo pecah Surti, sekarang lo mau istirahat, mau tidur gitu aja. Di mana hati lo?
Capek, aku tuh butuh istirahat. Lagian kalau masalah Surti, kita bisa cari pembantu baru.
Adriana, sekarang lo jawab pertanyaan gue ya. Kenapa lo pecat Surti?
Apa alasannya? Gue mau tahu.
Ya, karena kerjaan dia sekarang udah gak becus lagi. Dia udah melanggar peraturan yang ada di rumah ini.
Sebenarnya dengan berat hati aku juga harus mecat dia.
Pokoknya gini ya, jangan mentang-mentang rumah ini dibeliin sama papi.
Lo bertindak sesuka hati lo.
Lo harus tanya dulu dong sama papi. Boleh atau enggak pecat Surti tuh ya konsultasiin dulu, jangan main seenaknya aja.
Nyebelin banget sih jadi orang.
Reva, kasihan papi kamu. Papi kamu itu udah kerja seharian, ngantor, dia juga harus mikirin kamu.
Masa masalah rumah juga dia harus pikirin, kan aku istrinya, tanggung jawab aku dong mikirin masalah rumah.
Ya kita yang namanya keluarga, rumah tangga ya emang.
Harus berbagi. Kalau semuanya papi kamu yang mikirin, kasihan pikiran papi kamu lelah, capek.
Tapi tetep aja ya, Adriana, lo gak bisa seenaknya mecat Surti kayak gitu. Sorry, Reva, maaf banget Reva, maaf banget. Terima kasih atas pengertiannya. Surti tetap aku pecat. Tapi... Ih. Halo Mas, Mas udah dengar sendiri kan Mas? Aku nggak bohong kan kalau Reva memang perilakunya udah nggak sopan di depan aku. Tapi itu cuman kalau kita

Surti bersekongkol sama Reva untuk menjatuhkan aku di depan Mas.
Tadi ya mas, aku denger sendiri bahwa Surti ngomong.
Ke mana tuh nyomud kaburnya?
Gak tau tuh, kata si Reva begitu, Mas.
Terus udahlah gak usah dicari nyomutnya, biarin aja.
Ngomongnya begitu, Mas.
Mas disuruh cari istri baru, Mas.
Gak usah ngejar-ngejar aku lagi, gak usah nyari-nyari keberadaan aku di mana.
Kan jahat banget kan, Mas? Bersekongkol mereka, Mas.
Mas masih nggak percaya sama aku?
Aku ini istri Mas gak sih?
Iya, Mas sudah percaya sama kamu, say.
Cuman Mas mau nanya, kamu udah kasih pesangon belum buat dia?
Surti keburu pergi.
Ya udah kalau gitu Mas akan segera pulang.
Biar Mas bisa tegur Reva.
Gue pemenangnya.
Emang enak lo, Reva.
Lo gak tau kan, gue tuh lebih cerdik, cerdik, cerdik, cerdik daripada lo.
Reva, Reva, ini rumah gue, hak gue, terserah gue mau ngapain.
Gue pemenangnya.
Oke, Pak. Terima kasih.
Mendingan kamu sekarang pulang aja ya, istirahat.
Sebentar lagi ya.
Oh, atau mungkin Sensei nggak senang ya aku ada di sini.
Enggak, gini loh Stel.
Justru aku malah gak enak sama kamu.
Karena yang ada lihat dong, aku malah ngerepotin kamu.
Enggak kok, Sensei. Aku malah seneng.
Seneng ngerawat sensei.
Tapi aku gak ngerepotin kan? Enggak.
Sama sekali enggak.
sama sekali enggak ya
Aku seneng kok.
Bagian sini aja nih tapi ya.
Pelan-pelan juga tapi.
Kalau dipikir-pikir, Surti sama Reva cocok mereka.
Dan nasibnya sebentar lagi akan sama juga.
Surti diusir dari rumah ini.
Dan sesaat lagi Reva juga diusir dari rumah ini.
Nasibnya juga sama.
Udah.
Dok, itu kan Haikal.
Mendingan kita samperin deh. Bener, bener, bener.
Lo kok bisa kayak gini sih? Kenapa?
Itu pasti ada yang gebukin lo nih.
Gue habis ribut sama Mondi, Dok.
Mondi pacarnya Raya, Kal.
Ya iyalah, siapa lagi namanya Mondi.
Iya ya, aneh. Mondi kan teman kita juga.
Tau kok Mondi tega banget sih?
Aduh, nggak mungkin ah.
Mondi gak terima karena gue habis ribut sama Ivan.
Ivan kan sepupunya Mondi. Dan katanya Ivan masuk rumah sakit.
Yaudah deh, apa gue bawa ke rumah sakit dulu deh.
Enggak. Mau balik aja ya.
Yaudah, sekarang aku bantuin deh.
Megan, kamu kabarin Cindy deh.
Aduh, kasian banget sih dia habis berantem sama Mondi.
Kok bisa ribut sama Mondi?
Aduh, ini mendingan nanti aja dijelasinnya.
Ini gue sama Dado mau nganterin Haikal ke kosannya.
Jadi mendingan sekarang lo nyusul aja deh.
Aduh yaudah, gue ke kosan Haikal sekarang ya.
Kamu SMS siapa sih?
Aku SMS Ian dulu bentar.
Yaudah, buruan deh. Yuk, yuk.
Buruan dong, kasihan Haikalnya.
aduh kasian bro